Tapi kan ini udah malem, no.
Ya kalau kamu nelpon, kayaknya enggak lah.
Ya meskipun aku mau.
Tapi Catherine belum tentu, Ma.
Mama tahu sendiri kan.
Sebelumnya aja Catherine gak mau ngelanjutin hubungan ini.
Tapi Ren, Mama yakin banget.
Karena perjuangan kamu itu merawat dia, Ren.
Gak semua suami istri yang lihat pasangannya itu sakit.
Terus mereka itu mau mengurus salah satu pasangan yang lagi sakit.
Banyak yang bercerai gara-gara pasangannya sakit, Ren.
Ya memang aku ngelakuin ini semua itu karena.
Karena aku masih cinta sama Catherine, Ma.
Tapi gak mungkin juga, Ma.
Aku bilang seperti itu dengan kondisi Catherine kayak gini.
Ya tapi kan kita juga nggak tahu ini Mbak Catherine sampai kapan sadar dari komanya, Ren.
Ya kita harus tetap doa dong, Ma.
Meminta ke Allah.
Semoga Catherine cepat disadarkan.
Iya Ren, Mama tuh udah berdoa.
Mama mohon sama Allah semoga Mbak Catherine itu cepat disembuhkan.
Sadar dari koma.
Ya Allah, bangunkan Mbak Catherine ya Allah.
Sembuhkan dia ya Allah.
Jadi atau enggaknya aku sama Catherine.
Yang terpenting adalah kesembuhan Catherine, Ma.
Itu aja yang aku mau.
Allah akan mendengar doa-doa orang yang terluka hatinya.
Jadi kamu itu jangan nyerah, ya.
Jadi ingat kado yang kamu kasih, Kat.
Sebelum kamu koma.
Kok baik-baik aja.
Ini kamu gak apa-apa datang malam-malam kayak gini?
Kasian anak-anak kamu, Din.
Kan ada Kiki, ada Mirna, ada.
Ada omanya juga yang jagain.
Aku juga udah minta izin sama mereka.
Enggak mau di sini, Din.
Padahal sebenarnya kan dia juga butuh istirahat.
Tapi dia maksain nungguin di sini.
Kasian loh dia loh.
Masih sakit soalnya.
Kondisi gue jauh lebih baik daripada Catherine.
Tapi kamu gak boleh kayak gini.
Kamu harus jaga kesehatan kamu.
Kamu harus lebih sehat.

Nanti kalau.
kamu harus lebih sehat
Makin parah kamu drop.
Apa pun yang terjadi.
Gue gak akan pulang.
Gue akan terus ada di sini.
Apalagi adik sendiri.
Tapi Catherine juga dijagain sama suster.
Kamu harus mikirin kondisi kamu sampai kamu sembuh.
Gak masalah, Din.
Mengenai juga sama suster.
Tapi untuk sekarang gue gak akan pernah pergi dari sini.
Karena satu hal yang gue inginkan.
Ketika Catherine membuka mata dia.
Orang yang pertama yang dia lihat itu gua.
Bukan orang lain.
Pasti bisa kok, Kak. Aku yakin.
Iya. Oh ya.
Udah, nggak usah mikir masalah itu ya. Masalah itu juga udah diurus sama Pak Jack.
Karena kamu datangnya udah kemalaman, jadi kamu gak bisa jenguk Catherine.
Aku datang ke sini kan juga sekalian mau nemenin kalian.
Sebenarnya ada yang pengen aku tanya sih, tapi nanti aja, lain kali aja.
Rena udah tidur belum ya? Pengen banget deh video callan.
Mungkin dengan video call aku bisa ngusir kesedihan.
Ya.
Tapi kan ini.
tidak ada yang bisa dikonsumsiin
Emang.
Gak apa-apa, kalau Mbak Andin marah gimana?
Ya kalau kamu nelpon kayaknya enggak lah.
Karena kan selama ini Andin selalu ngelarang aku kalau nelfon atau video call ke Rena.
Entah apa alasannya.
Jadi selama ini Mbak Andin udah larang Nino untuk mendekat ke Reina.
Itu artinya dia udah lakuin permintaan gue.
Ya. Tapi kan aku nggak megang handphone. Kamu masih nyimpen?
Masih dong.
Semua barang-barang kamu masih aku simpen.
Jadi kamu gak akan kehilangan apa pun.
Nggak ada baterainya.
Tunggu bentar ya.
Atau jangan bilang jangan-jangan mengenai kecelakaan itu lo pengen nyelidikin sendirian.
Karena pasti kamu jauh lebih tahu ya masalah mobil.
Cuma kan aku nggak enak dengan situasinya sekarang, apalagi dengan kondisi kamu seperti ini.
Din, Din, gak masalah.
Din, fisik gue aja belum pulih.
Paling sekitar 3-4 hari gue udah bisa berdiri, bisa jalan.
Ya, nggak masalah.
Lu cerita aja gak apa-apa.
Gue masih bisa mikir, ngatur strategi, ngatur rencana.
Masih bisa semuanya.
Jadi gini ceritanya.
Aku pergi ke rumah sakit bareng sama Catherine sama Pak Chandra menggunakan mobil Nino.
Dan dalam perjalanan Pak Chandra sempat bilang kalau misalkan remnya blong mobilnya.
Tapi aku nggak tahu ya, aku nggak tahu memang emang mobilnya remnya blong atau memang hanya kepanikan dari Pak Chandra.
Dan sebenarnya masih ada saksi lagi di dalam situ.
ada adik kamu catherine
Ada adik kamu, Catherine.
Ya.
Ya. Gini.
Sebelumnya sorry banget nih.
Gue gak ada maksud buat nyinggung atau apa pun itu.
Ya gue sih senang, alhamdulillah.
Pada saat kecelakaan lu selamat sampai sekarang.
Sehat walafiat, gue senang.
Masalah udah selesai.
Udah lewat semuanya.
Kenapa masih dibahas, masih diungkit?
Aku mau bersihin nama baik aku nggak?
Dan aku penasaran apa penyebab kecelakaan itu.
Biar aku bisa buktiin ke Elsa kalau aku tuh gak salah.
Supaya dia tidak nuduh aku macam-macam lagi.
Apalagi tidak menjaga anaknya.
Jadi Elsa nyalahin kamu atas kematian Keisha?
Bisa-bisanya dia berpikir seperti itu.
Nggak heran Elsa dari dulu sampai sekarang.
Gak masalah, gue pasti bantu.
Dan ini juga ada hubungan sama Catherine kan ke depannya.
Oke, sekarang gini.
Mengenai mobil itu.
Informasi apa yang lo butuhkan?